Mak, saya pamit pulang dulu ya.
Belanjaan udah?
Di dalam, Mak.
Lo sama Yanti beresin belanjaan deh.
Hari ini kita kagak usah bikin apa-apa.
Udah gak usah.
Udah, angkatnya berdua aja.
Tati masih bisa, Mak.
Ojak, jangan lupa ya, Lembang paling enak.
Esnya sedikit, cendolnya masih banyak, gulanya kagak kurang.
Lo telat, Mot, ngasonya.
Barusan gue ngantri si Laras dari kontrakannya ke sini.
Terus mana bang orangnya bang?
Lo gak ketemu emang?
Berarti belum jodoh.
Engkong suruh Alia cuma beli ketoprak doang.
Udah Alia beliin.
Cendol.

Iya, emang nggak boleh? Ya boleh.
Aja.
yang itu udah
Sorry ya, Di.
Emang kenapa, Ji?
Gue kagak tahu lu mau datang kemari.
Makanya gue beli cuma sebungkus.
Nggak apa-apa tuh Ji.
Saya juga udah makan.
Ini udah siang nih.
Waktu makan siang.
Ulu, makanya jangan diingatkan lagi atuh, Ji.
Lo terakhir liburan kapan?
Jak, jak.
Gue belum jawab.
Paling-paling lu juga gak pernah liburan.
Dari Semarang ke Jakarta.
Mak, saya pamit pulang dulu ya.
Di dalam, Mak.
Emang siapa yang mau liburan?
Buat gantiin bulan madu yang dulu.
Gua gak sempet bulan madu.
Lu belum dikasih anak juga ya, Jak.
Kali aja ntar pas liburan di sono.
Emang duitnya ada?
Gak usah ke mana-mana.
Enakan di rumah tidur.
Ah, lu kagak ngerti dah.
Urusan berumah tangga.
Kalau mereka berdua boleh.
Tati pengen liburan, Mak.
Suntuk di rumah terus.
Lagian sama Bang Ojak juga dari dulu gak pernah ke mana.
Maunya deket, Bang.
Berarti tinggal Bogor.
Bandung sama Pulau Seribu.
Kayaknya adem tuh.
Kalau mau ke Bandung, mendingan ke Lembang, Bang.
Tadi Laras juga ngomong begitu.
Ternyata gue sama Laras satu pikiran, Bang.
Emang kita berdua cocok.
Gue denger anak lu kemarin nyerempet orang deh.
Lu bukan nyerempet orang, nyerempet mobil, Ji.
Wah, lebih gawat deh.
Ulu ulu, kok lebih gawat?
Mendingan nyerempet mobil, Ji, daripada nyerempet orang.
Kalau nyerempet orang mah lebih bahaya, bisa menghilangkan nyawa.
Nah, itu dia di. Orang zaman sekarang lebih sayang harta benda ketimbang nyawa.
Assalamualaikum, Mbak Surti.
Eh, Pak Haji, Pak Odi.
Mertua lu ada di rumah?
Ya, Babe lagi pergi.
Ulu ulu, babenya lagi ke mana, Mbak Surti?
Ke toko perabot, Pak Odi, lagi nyari gagang pintu buat di kamar mandi.
Patah, Pak Haji. Tadi aja Babe kejebak, kekunci di dalam.
Ada-ada aja si Naim. Kayak bocah sampai kejebak di WC.
Iya, Pak Haji. Pak Odi sama Pak Haji mau nunggu aja. Nanti Surti bikinkan minum.
Boleh dah, tapi si Naim masih lama kagak?
Surti kurang tahu. Emang kenapa toh?
Kagak. Kalau si Naim masih lama, kopinya pakai gelas yang gedean aja.
Nggih, nanti Surti bikin di gelas besar.
Baru pulang.
Enggak, baru beli tinta printer buat tugas.
Kamu dari mana?
Dari warung Haji Sodik.
Kasian Haji Sodik.
Suka sendirian kalau jualan. Karena nemenin. Suka nggak tega.